Proyek fantastis Meikarta yang menyeret nama James Riady sebagai CEO Lippo Group.
Ini tidak terlepas dari sejarah bisnis properti keluarga.
Yang sebelumnya dicatatkan oleh sang ayah Mokhtar Riyadi.
Roda bisnis keluarga Lippo Group ini berputar sejak tahun 1990-an.
Meski dimulai dari bisnis perbankan,
Nampaknya properti menjadi sektor yang menggiurkan untuk dimainkan.
Jadi tidak heran jika lini bisnis propertinya ini jadi mesin utama pendapatan mereka.
Dan selanjutnya saya ajak Anda untuk mengulas gurita bisnis properti khususnya dari Lippo Group.
Karena kalau kita bahas proper atau bisnis Lippo Group sendiri,
Banyak sekali anak bisnisnya, lebih dari 500 saya yakin.
Tapi kita perkecil lagi, kita hanya bahas di sini bisnis propertinya.
Pertama, kita buka sebagai pebisnis properti.
Kita tahu Lippo Group ini dikenal sebagai pemegang dua anak perusahaan besar.
Yakni Lipo Karawaci dan juga Lipo Cikarang Tbk.
Nah, peluang properti Lippo Group ini dimulai di kawasan Karawaci.
Jadi ini yang pertama.
Di kawasan Karawaci sekitar tahun 90-an,
Lippo mengembangkan kawasan industri.
Ini berjarak 50 km dari sisi barat Jakarta.
Tangan dingin dari Mokhtar Riyadi.
Di Karawaci kemudian menyulap kawasan yang tadinya gersang.
Menjadi surga fasilitas.
Di sini ada apartemen, ada rumah sakit.
Ada perkantoran hingga ada lapangan golf di sana yang kita tahu.
Selanjutnya kita bergeser dari Karawaci menuju ke daerah Jawa Barat.
Belum puas rasanya begitu Lippo Group kemudian membeli lahan kedua.
Yang juga gersang dan tandus.
Ini pembeliannya juga di tahun 80-90-an.
Dan ini utamanya untuk kawasan industri.
Lahan ini yang kemudian dikembangkan oleh anak perusahaan Lippo Group.
Yakni PT Lipo Cikarang Tbk.
Jadi ini adalah anak perusahaan dari Lippo Karawaci.
Nah, lewat anak perusahaan Lippo Cikarang ini.
Mempunyai anak perusahaan lagi di bawahnya.
Yakni Mahkota Sentosa Utama atau yang kita kenal dengan Meikarta.
Jadi ini dia Meikarta bermula.
Kalau di atasnya tadi ada Lippo Group.
Kemudian dua perusahaan atau dua bisnis di bawahnya.
Selanjutnya di bawahnya Lippo Cikarang ada lagi namanya PT Mahkota Sentosa Utama.
Ini proyek yang fantastis.
Yang dikembangkan oleh James Riady sebagai CEO Lippo Group saat ini.
Dan dari langkah perdana sang patron alias sang ayah beberapa dekade lalu.
Terbukti sukses menyulap sejumlah bidang lahan tandus yang gersang menjadi lumbung uang.
Meikarta bahkan digadang-gadang ini menjadi lahan yang dulu dibeli dengan harga murah.
Dan direncanakan akan seperti kota metropolitan.